Sidang pasca reses Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia ricuh setelah puluhan anggota berkeras mendukung pembacaan mosi tidak percaya atas dua pimpinan DPD RI, Irman Gusman dan Farouk Muhammad.
Sidang DPD RI ricuh setelah anggota DPD asal Sulawesi Utara Benny Rhamdani maju ke podium untuk membacakan mosi tidak percaya kepada Irman Gusman dan Farouk Muhammad.
Sidang semakin ricuh setelah anggota DPD dari Maluku Utara Basri Salama marah karena tidak diberi waktu bicara oleh pimpinan sidang.